Kok kayak dulu lagi?
Lu pengkhianat lu.
Pengkhianat kenapa, Bang?
Lu kan yang ngatur sama bini gue.
Bahwa gue pacaran sama tukang jamu.
Nyak tua di mana?
Nggak tahu, Bu.
Tadi katanya mau ke dukun.
Ambilin semua kopernya.
Ibu mau beresin semua baju-baju bapak lo.
Apa maksud tujuannya kemari?
Mau minta jodoh ya?
Enggak, bukan, Mbak, bukan.
Udah tua, tobat.
siapa lagi yang mau ngajakin
Ini mantu saya.
Mantu saya ini mau nyerahin anak saya, Mbak.
Tolong dibikin rujuk lagi, Mbak.
Bang Muhid mau ke mana tuh?
Ini dia si pengkhianat.
kok kaya dulu lagi
Kok kayak dulu lagi?
Oh, gue pacaran sama tukang jamu.
Abang pacaran sama tukang jamu.
Saya aja baru denger.
Sejak kapan, Bang?
Sejak kapan, Bang?
Alah, udah jangan pura-pura lu.
Gue pikir lu bisa dipercaya tahu.
Tahu aja baru.
Ego.
Buka, buka, buka, buka, buka.
Din, beneran Ponunik mau pisah?
Yang Tina denger sih gitu, Po.
Gara-gara tukang jamu.
Tukang jamunya sih.
Kasian Ponunik ya.
Tina juga dulu gitu.
Bukan empok, ini mah beda, tukang warung yang lain. Yang bikin Tina sakit hati, mending kalau mukanya.
Cakep. Laki-laki mah emang begitu, Tin. Kayak kucing dapur. Biar dikasih makan enak kayak gimana, tetap
Aja nyari ikan asin. Ngegosip aja lo orang berdua depan warung gue. Belanja kagak, bikin warung gue jadi.
Masuk.
Udah lo masuk aja.
Keluar ya, Bu.
Ayo keluar, ditemenin.
Sakit hati ibu.
Ibu diginiin cuman untuk perempuan yang gak jelas kayak gitu.
Mesti keluar.